Beralih ke informasi lain, akhir pekan ini Presiden Joko Widodo jogging bersama dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto di Kebun Raya Bogor.
Sambil berlari, keduanya membahas banyak hal termasuk cawapres Joko Widodo di Pilpres 2019.
Seperti yang dikutip dari detik.com, Presiden Jokowi terlihat bergaya sporty dengan mengenakan kaos olahraga berwarna kuning.
Sedangkan Erlangga memakai kaos berwarna putih.
Sambil berlari, keduanya begitu akrab membahas berbagai hal termasuk soal cawapres.
Acara ini pun seolah menguatkan chemistry keduanya untuk melangkah sebagai pasangan capres-cawapres.
Namun Joko Widodo menegaskan bahwa timnya masih menggodok sosok potensial yang akan mendampinginya.
Sementara itu Airlangga mengatakan soal kriteria cawapres tidak ada permintaan khusus dari Joko Widodo kepada Golkar dalam seleksi cawapres.